Ning Stasiun Balapan, Kutha Solo sing dadi kenangan. Ya emang rasanya nih ya bawaannya pengen nyanyi aja.
Kalau lagi ada di kota Solo nih, karena memang pas banget sama liriknya. Kota Solo ini memang tempat
Yang berkesan dalam menciptakan kenangan-kenangan, termasuk kenangan pagi-pagi sarapan kulineran di
Kota ini. Karena apa? Karena di sini banyak banget tempat-tempat legendaris ya untuk sarapan.
Untuk kulineran yang udah ada sejak dulu dan masih ada sampai kini. Kali ini saya akan mengajak Anda.
Untuk mencicipi rekomendasi tempat sarapan di Solo yang katanya wena. Apa iya? Yuk kita coba.
Untuk menghangatkan pagi saya, kuliner soto jadi pilihan pertama.
Saya pun mengunjungi tempat soto legendaris yang telah berdiri sejak 1985. Ya, Soto Gading yang
Berada di Jalan Brigjen Sudiarto. Buka dari pukul 6 pagi sampai pukul 3 sore, tempat ini.
Enggak berhenti didatangi oleh pembeli, apalagi pada waktu sarapan. Menurut warga Solo, soto menjadi
Salah satu makanan wajib saat sarapan. Kalau orang Jakarta makannya nasi uduk, ya orang Solo makannya soto.
Kuncian soto gading ini memang ada pada kuahnya. Kuah yang terbuat dari kaldu ayam dan rempah ini.
Memberi cita rasa gurih. Dipadu dengan bihun, suiran ayam, dan potongan tomat, semangkuk soto ini harganya
Hanya Rp12.000. Pesanan soto campur ayam saya pun datang. Mari tambahkan perasan jeruk nipis dan
Seruput suap pertama.
Bikin mata saya melek karena hangat dan segarnya kuah soto. Lembutnya daging ayam melebur di mulut.
Meja juga jadi pelengkap. Ini juga yang jadi penarik makan soto.
Di sini. Harganya mulai Rp7.000 sampai Rp10.000 per tusuk. Tempat ini ramai.

Hilang kenangannya, Mbak. Bukan hanya warga, Presiden Joko Widodo pun sejak menjabat menjadi
Wali Kota Solo hingga kini masih menjadi pelanggan. Juga Presiden kelima Megawati Soekarno Putri. Sehingga
Hal ini sering jadi bahan bercandaan warga. Kalau mau jadi presiden, harus makan soto di sini dulu.
Itu sebenarnya nggak tahu ya mitos atau beneran, cuman para caleg-caleg itu pada suka ke sini gitu.
Kalau misalkan pas kampanye untuk makan, karena mereka percaya bahwa oh ini soto langganannya.
Presiden gitu. Jadi kalau untuk sotonya itu yang bikin kuat mungkin kaldunya ya. Dan karena kita
Selalu kan kita nggak pakai kompor, tapi kita pakainya arang. Itu jadi itu yang memperkaya.
Rasanya gitu, kaldunya lebih meresap. Perharinya, Soto Gading bisa menjual 1.000 hingga 2.000 porsi.
Dan bisa mencapai 5.000 porsi pada weekend.
Kita lanjut yuk ke rekomendasi sarapan selanjutnya. Masih kuliner legendaris yang
Sudah ada sejak 1987, yaitu Selat Solo Mbak Lis. Baru sampai, antreannya sudah rame nih. Pengunjung yang
Datang disambut dengan keunikan interior dan ornamen yang ramai dengan keramik antik dan pernak-pernik.
Meja dan bangku hingga pajangan lainnya yang juga diperjualbelikan.
Ah, lucu banget. Ya, sambil nunggu antrian yang panjang, di sini saya lagi lihat-lihat ya keramik antik lucu.
Dan memang ini nih yang jadi keunikan tempat ini, yaitu interiornya, ornamen-ornamennya ya.
Yang ala-ala Belanda zaman dulu, tapi ada nuansa Jawanya juga nih.
Nah, keunikan inilah juga yang ada di menu makanannya Selat Solo.
Udah lapar, yuk langsung.
Sesuai namanya, selat Solo adalah makanan khas Solo warisan kuliner dari zaman Belanda.
Bentuknya pun mirip seperti makanan barat ya, dengan isian kentang goreng, buncis, wortel, sayuran, telur, dan daging.
Dulu, makanan ini biasa dinikmati oleh para bangsawan.
Jadi menu yang saya makan ini dulunya adalah makanannya orang Belanda.

Tapi karena orang Jawa ngomongnya susah, jadi disebutnya selat bistik.
Nah, rasanya juga disesuaikan nih sama lidahnya orang Jawa yang identik sama rasa manis.
Makanya di sini untuk kuahnya rasanya itu manis-manis gula pasir sama gula Jawa.
Konsep perpaduan dua budaya juga tergambar pada para pelayan warung yang menggunakan baju ala Belanda.
Dengan keunikan ini, sejumlah pejabat hingga artis juga pernah ke sini.
Mantan Wakil Presiden Pak Try Sutrisno, terus Pak Jokowi sebelum jadi presiden, terus pejabat-pejabat, menteri yang lain dan artis-artis.
Di Selat Solombalis ini ada beberapa jenis selat.
Mulai dari selat bistik, selat lidah, dan selat gelantin.
Harganya 25 sampai 28 ribu rupiah per porsi.
Dagingnya ini tadi kan.
Yang lidah ya, lidah itu bumbunya juga kerasa.
Terus rame ini tadi antrinya sampai berapa lama gitu.
Terus kita berlima belas itu nunggu ada setengah jam baru dapat.
Harga terjangkau dan enak menjadi kata yang menggambarkan sarapan saya di Solo.
Tak ayal, beberapa warung makan bisa bertahan selama puluhan tahun.
Itu baru dua.
Kuliner legend lainnya harus dicoba.
Solo, Jawa Tengah.